Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Gue gak bakal biarin Tasya sampai ngebocorin pura-pura butanya Mel.
Ibu kecewa sama papanya Pangeran.
Ibu tahu ini berat buat kamu.
Tapi kamu juga harus bisa.
Kamu harus bisa membela harga diri kamu.
Ibu gak mau papanya pangeran.
Ibu gak mau dia neken kamu, sayang.
Dan merendahkan kamu.
Ibu gak bisa, Bu.
Kita cuma orang.
Direndahin orang.
Maafin.
Ya, Put.
Tugas kita udah kekumpul juga.
On time, gue udah lega deh pokoknya.
Tapi tugas kita buat Mel tuh.
Duh, Vanya, jujur ya gue tuh capek banget harus jagain Mel terus.
Tau gak sih?
Gue gak ngerti ya sama Mel.
Sampai kapan sih kita harus ngingetin dia terus?
Ingetin dia soal kebutaannya mulu.
Gak ngerti gitu harus ngapain lagi, gak pernah didengerin.
Apaan sih ah?
Pasti Atta sama Gio denger omongan gue barusan.
Ngingetin tentang kebutaan Mel.
Kenapa diem?
Padahal lu tinggal jelasin aja apa maksud omongan lu barusan.
Dan satu lagi.
lu juga harus jelasin aja apa maksud omongan lu barusan
Lo kasar banget sih sama Tasya.
Lo bisa diem gak sih?
Gak usah belain dia.
Biar dia jelasin sendiri.
Pasti nggak mungkin kan keberatan kalau gue nanya informasi ke lo.
Dan gue juga yakin.
Lu akan ngasih tahu gue informasi soal kebutaannya Mel.
Please ya kasih tau gue.
Gue butuh informasi itu.
Oh no, Tasya pasti bakal luluh liat Gio senyum manja kayak gitu.
Gue gak bakal biarin Tasya sampai ngebocorin pura-pura butanya Mel.
Tasya, kita kan ada janji sama dosen.
Mending ke sana dulu yuk.
Kasih tau gue dulu dong, Sya.
Oh, actually gue sama Maya buru-buru ada janji sama dosen.
Tumben banget tuh anak berdua mau ketemu sama dosen.
Biasanya kan juga.
Gue yakin itu cuma akal-akalan mereka doang.
Supaya mereka bisa lolos.
Pemikiran berarti sama gue.
Beberapa tempat parkiran.

Sekarang kita ikutin aja ke mana pun mereka pergi.
Gue makin curiga sama mereka.
Ibu gak perlu kok bilang makasih ke aku.
Aku emang tulus ngelakuin itu, Bu.
Aku bakal ngelakuin apa pun.
Asalkan Putri sembuh.
Tapi bukan itu kan alasan kamu untuk selalu deket sama Putri.
Kok ibu ngomongnya kayak gitu, Bu?
Aku emang beneran tulus kok bantuin Putri.
Mengharapkan apa pun atau minta syarat apa apa.
Sama sekali enggak kok, Bu.
Ibu cuma gak mau aja.
Itu jadi alasan kalau
Kamu gak bisa jauh dari Putri.
Apa pun yang terjadi.
Kalian tuh memang gak bisa bersatu, Pangeran.
Apa pun yang terjadi.
Kalian tuh memang gak bisa bersatu, Pangeran.
Ibu kenapa ngomong gitu?
Apa karena ibu lebih milih Rizky daripada aku?
Apa karena Rizky lebih baik di mata ibu daripada aku?
Rizky gak pernah buat masalah.

ibu juga bisa berpikir
rizky enggak pernah buat masalah
Masalah Putri itu semua gara-gara aku.
Apa gara-gara itu, Bu?
Bukan karena itu.
Di mata ibu kalian itu sama baiknya.
Ibu cuma gak mau keluarga kamu jadi benci sama Putri.
Karena Putri deket sama kamu.
Boleh aku nanya sama ibu?
Tapi ibu mau kan jujur sama aku?
Datengin ibu ya.
hati aku sebagai life